Kang Bos denger aja.
Bukan cuma dengar, ucuy.
Tapi juga kecium.
Kang Bos mah bisa aja.
Kemarin di Cidahu.
Anaknya Kang Akum kabur dari rumah.
Kang Akum siapa?
Itu Kang Akum teh tetangganya Kang Kusoy.
Kabur ke mana cuy?
Tapi sekarang mah udah pulang.
Aku.
Aku
sampai jumpa lagi
Cu, Dede udah mulai ngebanding-bandingin.
Kalau lagi sendiri, tiba-tiba suka keinget obrolan sama Kang Bagja.
Tapi Dede juga nggak tahu Dede teh udah mulai suka atau enggak sama Kang Bagja.
Dede juga bingung sama Asobri.
Sebenarnya Kang Sobri teh jelas.
Kan Dede tahu sendiri, Pak Ustadz nggak ngerestuin hubungan kamu sama Kang Sobri.
Tapi teh cucu tahu banget. Kang Sobri teh sayang banget sama Dede.
Gak ada yang mencintai Dede sebesar Kang Sobri.
Cucu teh bukannya mau ngejelek-jelekin.
Kang Bagja sih emang ganteng.
Buat apa kalau ganteng doang tapi gak mencintai kita?
Ya udah tuh deh.
Cucu mau ke sana ada janji sama orang.
Tumben banget jam segini udah pulang ngaji kamu.
Kok kayak biasanya?
Jangan-jangan lagi sakit gigi tuh.
Aku baru kepikiran, Moms.
Atau jangan-jangan lagi sariawan.
Wah, sering-sering aja dia sariawan sama sakit gigi.
Biar kamu pulang ngajinya cepet.
Gimana kalau Maeros tetap nggak setuju?
Bapak juga ngasih tahu alasannya kenapa Bapak nggak setuju.

Aku.
Bicara sebentar aja sama Entin.
Boleh, Kang, silahkan.
Kalau menurut Akang.
Saya belum siap, Kang.
Kalau memang Entin belum siap.
Sokon.
Kang mau pamit dulu ya.
Kamu capek ya?
Kang Bos denger aja.
Bukan cuma dengar, Ucuy.
Tapi juga kecium.
Kang Bos mah bisa aja.
Kemarin di Cidahu.
Kabur dari rumah.
Tetangganya Kang Kusoy.
Tapi sekarang mah udah pulang.